Konferensi pers mengenai penanganan pasca tsunami di Banten dan Lampung.
Yang digelar oleh Kapusdatin dan Humas BNPB Sutopo Purwonugroho.
Gelombang pasang menerjang beberapa pantai di sepanjang pantai barat Provinsi Banten.
Juga Lampung Selatan.
Ada juga korban dan sebagainya.
Kami tetap menunggu informasi dari BMKG.
BMKG awalnya menyampaikan bahwa gelombang itu disebabkan gelombang pasang.
Karena bersamaan dengan bulan purnama.
BNPB langsung menghubungi BPBD juga menyampaikan kepada masyarakat.
Bahwa penyebabnya adalah gelombang pasang.
Dan saat itu juga laporan-laporan informasi terkait dengan erupsi Gunung Anak Krakatau.
Terus kita pantau.
Sejak kemarin sebenarnya kami di posko juga memantau.
Perkembangan Gunung Anak Krakatau yang memang terus meletus.
Tapi letusannya tidak besar.
Nah, kemudian BMKG pada pukul sekitar 1.30 mengkoreksi informasi yang sebelumnya.
Disebabkan gelombang pasang dikoreksi menjadi tsunami.
Jadi tsunami betul-betul menerjang wilayah pantai.
Di Kabupaten Pandeglang, Kabupaten Serang, Kabupaten.
Dan tsunami menerjang ketinggian kalau berdasarkan laporan masyarakat.
Laporan BPBD antara 2 sampai 3 meter.
Dan kejadiannya begitu tiba-tiba.
Tidak ada peringatan dini disampaikan kepada masyarakat.
Dan BMKG terus melakukan analisis.
Disampaikan kemungkinan penyebabnya adalah.
Adanya longsoran bawah laut akibat aktivitas erupsi Gunung Anak Krakatau.
Yang kemudian bersamaan dengan gelombang pasang karena bulan purnama.
Jadi ada dua kombinasi faktor alam yang menyebabkan tadi.
Yaitu tsunami yang dibangkitkan oleh longsoran bawah laut.
Karena aktivitas erupsi Gunung Anak Krakatau.
Dan gelombang pasang karena bulan purnama.
Jadi tidak ada gempa pada saat itu, memang tidak ada gempa.
Kami juga memantau kondisi yang ada.
Baik sifatnya lokal maupun yang di Samudra Hindia.
Tidak ada gempa.
Dan memang sistem peringatan dini.
Tsunami yang dibangkitkan oleh longsoran bawah laut.
Seperti yang terjadi tadi malam.
Juga terjadi di Palu.
Serta diakibatkan erupsi dari gunung yang ada di lautan.
BMKG belum memiliki sistem peringatan dini.
Kalau tsunami yang dibangkitkan dari gempa bumi.
Kita sudah memiliki Indonesia Tsunami Early Warning System.
Dan BMKG pasti menyampaikan secara cepat.
Kurang dari 5 menit.
Begitu ada potensi.
Maka langsung diaktifasi.
Beberapa persyaratan kalau terjadi gempa.
Kalau disebabkan oleh gempa, biasanya gempanya di atas 7 skala Richter.
Kedalaman kurang dari 20 km.
Dan berada di zona subduksi.
Yang terjadi kemarin tidak ada gempa.
Inilah yang ingin saya sampaikan.
Begitu sulitnya untuk menyampaikan peringatan dini kepada masyarakat.
Adanya tsunami yang disebabkan oleh longsoran bawah laut.
Maupun oleh pengaruh aktivitas vulkanik.
Jadi yang terjadi kemarin.
Tiba-tiba, tidak ada peringatan dini.
Juga tidak ada tanda-tanda.
Karena kondisinya malam.
Pukul 21.27.
Tiba-tiba langsung menerjang.
Bangunan-bangunan yang ada di sekitar pantai.
Baik itu permukiman, rumah penduduk.
Maupun daerah wisata.
Sehingga kita mendapat informasi, dokumentasi-dokumentasi juga dari sosial media.
Banyak masyarakat, apalagi kondisi libur, long weekend.
Libur 4 hari, objek wisata di sekitar pantai.
Mulai dari Anyer, Carita, Tanjung Lesung, Sumur, padat wisatawan, penuh.
Ada banyak acara yang kemudian terjadi.
Tsunami.

Sehingga tsunami yang terjadi.
karena ini diketahui
Propam.
Menyebabkan korban.
Jiwa sampai dengan data hari.
menyebabkan korban jiwa
Desember 2018.

Indonesia bagian Barat.
Total jumlah korban meninggal 168 orang meninggal dunia.
Kerusakan rumah terdapat 558 unit rumah, hotel 9 unit hotel mengalami rusak berat, 60 warung kuliner mengalami kerusakan, kemudian juga perahu kapal ada 350 rusak.
Dan korban serta kerugian akibat bencana ini terjadi di tiga wilayah, tiga kabupaten, yaitu Kabupaten Pandeglang, Kabupaten Lampung Selatan, dan Kabupaten Serang.
Dan data ini adalah data sementara. Diperkirakan data masih akan bertambah.
Karena belum semua daerah-daerah yang terdampak oleh tsunami berhasil atau didata semuanya.
Saat ini aparat gabungan baik dari BPBD, TNI, Polri, Basarnas, PMI, Tagana, relawan, dibantu juga masyarakat masih melakukan proses evakuasi.
Daerah yang terdampak mengalami kerugian dan kerusakan paling parah adalah di Pandeglang.
Jadi dari
Total 168 orang meninggal dunia, 745 orang luka-luka, dan 30 orang hilang, serta ratusan tadi rumah rusak dan sebagainya.
Di Pandeglang tercatat 126 orang meninggal dunia.
Kerusakan fisik meliputi.
Rumah 446 rumah rusak.
Hotel 9 unit rusak berat.
Kemudian 350 perahu kapal rusak.
Warung 60 unit rusak.
Kendaraan baik roda 4 ada 24, roda 2 ada 45.
Ini data yang sementara.
Daerah yang paling parah itu adalah dan ditemukan korban banyak di Kabupaten Pandeglang.
Itu adalah di Hotel Mutiara, Carita Cottage.
Hotel Tanjung Lesung.
Ketiga adalah di Kampung Sambolo.
Di Kabupaten Pandeglang, daerah yang terdampak oleh terjangan tsunami ada 10 kecamatan.
Yaitu Kecamatan Carita, Kecamatan Panimbang, Kecamatan Sumur, Kecamatan Labuan, Kecamatan Gelis.
Kecamatan Menes, Kecamatan Cibaliung, Kecamatan Jiput, Kecamatan Cimanggu, dan Pagelaran.
Sedangkan dampak tsunami yang ditimbulkan di Kabupaten Lampung Selatan.
Terdapat 33 orang meninggal dunia.
Dan 110 rumah rusak.
Di Lampung Selatan.
Tsunami menerjang pantai di 4 kecamatan.
Yaitu di Kecamatan Kalianda.
Dan Kecamatan Katibung.
Sedangkan yang di Kabupaten Serang.
Orang meninggal dunia.
Dan kerusakan bangunan baik rumah maupun fasilitas umum.
Saat ini masih dilakukan pendataan.
Jadi itu dampak yang ditimbulkan tsunami.
Yang menerjang tadi malam.
Dan data ini kemungkinan masih akan terus.